Tim SAR gabungan berhasil mengangkat turbin gas pesawat Sriwijaya Air SJ182 Jumat siang.
Pengangkatan dilakukan dengan kren kapal riset Baruna Jaya 4.
Turbin gas pesawat ditemukan pada kedalaman 17 meter di koordinat penyelaman titik 15.
Yang sebelumnya telah dipetakan robot ROV.
Bongkahan ini memiliki bobot 150 kg sehingga penyelam harus menarik benda ke kapal Baruna Jaya 4.
Untuk ditarik dengan krain.
Operasi SAR penyelamatan korban dan pesawat Sriwijaya Air SJ182 pada Jumat ini dibagi ke empat sektor.
Petugas melakukan penyelaman secara manual untuk mencari inti cockpit voice recorder yang belum ditemukan.